Di Bandung, Jawa Barat, pemerintah Kota Bandung dan salah satu perusahaan swasta.
Melakukan vaksinasi drive-thru untuk lansia.
Tanpa harus bersusah payah, mereka cukup duduk dan mempersiapkan kartu identitas KTP untuk registrasi.
Penyuntikan vaksin pun dilakukan petugas langsung tanpa harus keluar dari mobil.
Dalam hal ini bersama dengan Griya Bantu Dokter, khususnya di Jawa Barat adalah untuk lansia.
Tentunya program kami di 2021 tidak berhenti di sini.
Kita akan mencari kesempatan-kesempatan lain untuk bisa berkolaborasi.
Karena kita tahu kalau pandemi ini bisa berakhir.
Tentu akan berdampak baik terhadap industri dan pelaku usaha seperti Danone di Indonesia.
Dan juga tentunya ekonomi Indonesia secara keseluruhan.
Layanan vaksinasi drive-thru ini merupakan yang pertama di Kota Bandung.
Selain itu, layanan ini pun bisa menghindari kerumunan dan tetap menerapkan protokol kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.